Hingga 13 Maret, sebanyak 5,5 juta wajib pajak pribadi telah melaporkan surat pemberitahuan pajak penghasilan tahunan atau SPT.
Capaian tersebut masih 35,37% dari target 15 juta wajib pajak sepanjang bulan ini.
Ditjen Pajak mengatakan biasanya pelaporan SPT membludak pada 2 pekan terakhir Maret.
Karenanya, Ditjen Pajak mengimbau wajib pajak agar segera melapor SPT sebelum 16 Maret 2019.
Sementara itu pemerintah mengincar pajak orang kaya atau wajib pajak besar.
Target penerimaan pajak dari wajib pajak mencapai Rp498 triliun.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menekankan target pertumbuhan penerimaan pajak di Kanwil Wajib Pajak besar tahun ini sudah disesuaikan dengan target raihan pajak sepanjang 2019.